Hingga Minggu 12 Juni 2022, Kementerian Kesehatan Republik Indonesia mendeteksi ada 8 orang yang terpapar COVID-19 subvarian Omicron BA4 dan BA5.
Kasus terdeteksi di Bali, sementara 4 lainnya di Jakarta.
Sekretaris Direktorat Jenderal Kesehatan Masyarakat Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi mengatakan,
Adanya subvarian Omicron ini belum menyebabkan klaster COVID-19 yang mengkhawatirkan.
Menurut Nadia, peningkatan kasus COVID-19 satu bulan pasca Idul Fitri masih terkendali, berkisar di angka 1,4 hingga 1,5%.
Jumlah kasus aktif COVID-19 pada Senin 13 Juni berjumlah 4.926 orang atau bertambah 591 kasus baru dari hari sebelumnya.
Sebenarnya orang bisa saja positif tapi cenderung gejalanya ringan dan cakupan vaksinasi sudah sangat luas.
Maka hal-hal seperti yang kita lakukan di awal-awal dengan adanya pemberlakuan karantina.
Kemudian adanya pemeriksaan wajib PCR pada pelaku perjalanan ini tidak diperlukan lagi.
Nah, apakah kemudian BA4 ini dengan ditemukan BA4, BA5, apakah perlu dilakukan pengetatan?
Sampai saat ini dinilai belum perlu karena dari.
Namun demikian, antisipasi atas subvarian Omicron BA4 dan BA5 perlu dilakukan.
Ketua Perhimpunan Alergi.
Imunologi Indonesia atau Peralmuni Iris Rengganis mengatakan,
Sifat subvarian BA4 dan BA5 sama seperti varian Omicron.
Yaitu memiliki laju penyebaran yang cepat namun menyebabkan gejala yang ringan.
Rasanya udah mau endemik ya, padahal terjadi lagi mutasi.
Dan kita jangan mengharapkan apa namanya total tidak mutasi.
Jadi dia sifatnya memang akan bermutasi setiap saat.
Sudah dari penciptanya ya.
Jadi yang sifat virus kayak influenza, COVID itu messenger RNA.
Dia akan bermutasi untuk melindungi dirinya.
Iris menambahkan, vaksin booster masih menjadi jurus jitu.
Untuk mengurangi angka kesakitan dan kematian akibat subvarian itu.
Saat ini, angka cakupan vaksinasi dosis kedua nasional baru 168 juta orang.
Atau 62% dari total populasi Indonesia.
Kementerian Kesehatan akan menggenjot laju vaksinasi hingga 70% di bulan Juni.